Sekarang saya akan ajak Anda untuk ke Mapolda Metro Jaya terkait pemanggilan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dalam kasus dugaan pelanggaran protokol kesehatan di acara Rizieq Shihab.
Untuk memberikan klarifikasi dan prosesnya berjalan dengan baik.
Kemudian ada 33 pertanyaan yang tadi disampaikan menjadi sebuah laporan sepanjang 23 halaman.
Semuanya sudah dijawab sesuai dengan fakta yang ada, tidak ditambah, tidak dikurangi.
Adapun detail isi pertanyaan, klarifikasi, dan lain-lain.
Biar nanti menjadi bagian dari pihak Polda Metro Jaya untuk nanti meneruskan dan menyampaikan sesuai dengan kebutuhan.
Itu aja dari saya. Terima kasih.